Bumi, di mana kamu, Nak?
Ibu, aku di sini.
Kamu ke mana aja sih, Nak? Udah sore begini belum pulang juga.
Kamu udah masukin ternakan kita belum?